Kalian gak boleh kayak gitu dong.
Ya ampun, Nona Riva e.
Eh, beta ini rasa toh, ini yang paling tepat sudah.
Kita semua harus unjuk rasa.
Dan aspirasi-aspirasi kita itu toh.
Harus didengar juga sama pihak sekolah, kawan.
Please lah, kalian tuh jangan kayak gini karena gue.
Untuk gue janganlah.
Gue mohon banget sama kalian untuk gak mundur.
Untuk tetap bertahan.
Lo punya ide?
Lo kok gak jadi ke kelas?
Ini mau ke kelas sih, tapi aku.
Gue mau ke aula deh, kayak HP gue ketinggalan di sana.
gak usah gak apa gue sendiri
Oke. Ya.
Dia denger gak omongan kita?
Udah.
Kamu dari tadi di luar ya?
Pokoknya semuanya udah clear, udah kelar.
Anak-anak panitia yang lain sudah pada setuju untuk bertahan.
Menjadi panitia acara ulang tahun sekolah.
dan gue bekerja sama siapa
Syukur deh ya.
Jadi kerja keras lo.
Sama kita semua tuh gak sia-sia.
Ya kita masih bisa ngeliat hasil akhirnya nanti.
Ale ini kenapa tenang saja e?
Beta punya batin ini toh.
Beta punya batin ini sudah sangat mendidih ini.
Ale ini sudah dibuat sangat tidak adil.
Dan sudah dicurangi sama.
Aldino untuk merebut ale punya jabatan ketua OSIS sama tanggung jawab ale itu.
Asli, Ki, gue juga kesel banget.
Nih ya, kalau lo bukan lagi ketua panitia, gue ogah ikut begituan.
Nah, itu sah. Beta juga tidak sudi lagi.
Ini terserahlah yang lain ini mau atau tidak.
Tapi beta pribadi e, tetap tidak.
Lebih baik beta batalkan saja.
Enggak, gue baru datang, gue mau nyari HP gue.
Di sini kayaknya deh. Kenapa emangnya?
Kenapa kalian aneh banget kikuk gitu?
Enggak.
oh ini hp gue
Oh, ini di HP gue.

Oh ya, Sel, kok kamu gak ngucapin selamat ke aku?
Kan aku ketua OSIS yang baru.
Lo pengen diucapin?
Selamat ya Aldino, udah jadi ketua OSIS, semoga sukses dan bisa membanggakan sekolah.
Makasih ya, Sel.
Oh ya, Sel, aku kepikiran sesuatu soal kamu.
Soal gue kenapa?
Kamu mau nggak jadi wakil ketua OSIS?
Eh, kalau menurut kalian bagaimana, kembar?
Ya ampun, Nona Riva e.
Eh, beta ini rasa toh, ini yang paling tepat sudah.
Kita semua harus unjuk rasa dan aspirasi-aspirasi kita itu toh.
Harus didengar juga sama pihak sekolah.

Hey, Div, Rel.
Please lah, kalian tuh jangan kayak gini karena gue, untuk gue jangan lah.
Gue mohon banget sama kalian untuk gak mundur, oke?
Untuk tetap bertahan jadi panitia acara ulang tahun sekolah.
Iya, harusnya kita tuh semua bantu buktiin ke anak IPA kalau anak IPS itu solidaritas, profesional.
Ya walaupun kita diperlakukan gak adil kayak gini.
Wakil ketua OSIS kan itu gua.
Gue jadi wakil ketua OSIS.
Iya, soalnya aku ngerasa kamu tuh pantas buat ngisi jabatan itu.
Kalau misal mau berarti gue diganti dong.
Kan udah ada Ardi. Udah dilantik juga kan, kenapa gue?
Kalau itu mah urusan gampang, Sel. Ardi bisa aku switch. Jadi dia jadi wakil ketua panitia.
Dan kamu yang jadi wakil ketua OSISnya.
Gimana? Bersedia nggak?
Aku yakin kita berdua bakal bikin sekolahnya tambah jaya dan maju.
Hei, pokoknya toh.
Beta kali ini tidak sepaham dengan Nona Riva.
Ale juga, Rifki.
Sekarang kenapa ale paling lemah e?
Harusnya toh, ale harus lawan Aldino itu kayak biasa.
Tapi kenapa ale paling lemah?
Ini menyangkut ale punya harga diri ketua OSIS diinjak-injak.
Jangan-jangan ale takut lagi sama.
Katorang ini rakyat negara IPS selalu akan mendukung dan membantu ale, kawan.
Jadi jangan pernah takut.
Gue gak pernah takut sama siapa pun itu dan gue gak diem aja.
Justru gua itu punya rencana balas dendam.
Down.
Ah, ale ini kenapa diam saja?
Bantu sedikit ale punya kawan itu.
Ya gue denger, Nadif.
Eh, Div, udahlah sini. Biarin aja, dia kan lagi galau. Mama eh, opa, ini rambut bagus, alis tebal, hidung.
Mancung, bibir merah, dagu. Kenapa masih saja galau perempuan IPA itu? Hah? Perempuan masih banyak di luar sana.
Aduh. Eh, Div, udah sini. Kita dengerin aja si Devi punya rencana. Ayo, men. Lo punya rencana apaan?
Kawan, ale mau kita bantu apa? Kasih tahu sudah.
Gini ya, gue kepengen kalian itu balesin dendam gue.
Dengan cara kalian harus tetap bertahan untuk menjadi panitia acara ulang tahun sekolah.
Itu tidak seru, kawan. Kenapa tidak seru? Beta pikir.
Mau minta bantu kita untuk rebut kembali ale punya jabatan itu dari.
Licik, pengecut itu. Eh, Ki, itu mah sama aja lo ngebujuk kita. Kayak lo ngebujuk panitia-panitia yang dulu.
Iya kan? Gua sama Nadif tetep no. Kalau kata Pak Tarno, Sekali no, tetap no.
Eh, gini ya, kita kalau mau balas dendam sama orang harus pakai cara yang kelas, yang smart.
Yang halus. Kenapa gue minta kalian tetap bertahan? Kalian lupa kalau acara ulang tahun sekolah ini.
Salah satunya adalah ajang kompetisi antara anak IPA dan anak IPS untuk menunjukkan keahliannya. Bener gak sih? Terus kenapa gue minta kalian tetap ada, bertahan menjadi panitia acara ulang tahun sekolah? Karena dengan begitu, rencana-rencana yang udah kita buat mau gak mau harus terjadi dong. Dan otomatis dinosaurus akan kesal.
Kalian nih, kalian bertahan.
Jadi panitia. Rencana-rencana yang udah kita buat harus terjadi, ya kan? Ketuanya baru masuk, acara sebentar lagi. Kalau nanti acaranya sukses, acaranya bagus, yang dilihat siapa, kawan?
Atau panitia yang dulu?
Jelas panitia yang dulu dong.
Dan jelas anak IPS dong.
Lagi-lagi apa? IPS jadi pemenangnya.
Gimana? Cantik kan caranya?
Lo juga, Div.
Bukannya lo itu yang paling seneng kalau anak IPA selalu ada di bawah anak IPS.
Ini saatnya, brother.
ini saatnya berada
Jawaban lo apa?